Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyebut,
Pada tahap pertama pengetatan, jumlah pengelolaan atau pengendalian transportasi mengalami peningkatan meski tidak signifikan.
Jumlah pemudik yang mendahului perjalanan mudik sebelum masa pelarangan menggunakan moda transportasi pesawat, kereta api, bus, dan kapal laut tidak setinggi yang diprediksi.
Yakni di kisaran 10 hingga 15%.
Saat ini pihaknya tengah fokus pada pengawasan dan penindakan selama masa peniadaan mudik.
Terlebih pada angkutan transportasi darat pribadi yang tidak memiliki simpul keberangkatan terintegrasi.
Para pemudik yang masih nekat melakukan perjalanan dipastikan akan ditindak di posko-posko pemeriksaan yang sudah disiagakan.
Mulai dari diarahkan untuk putar balik hingga penahanan kendaraan ataupun pengendara yang melanggar.
Nah, memang yang menjadi challenge adalah ketika ada di angkutan jalan atau transportasi darat.
Karena selain kendaraan umum,
Bis yang saat ini juga oleh Kementerian Perhubungan sudah diberi beberapa identifikasi berupa stiker.
Untuk bis yang memang secara resmi boleh memberikan pelayanan.
Kita masih ada kendaraan-kendaraan lain kan.
Kendaraan pribadi, ada travel, ada kendaraan logistik, ya. Jadi macam-macam jenis kendaraannya.
Nah, untuk kendaraan pribadi ini yang mungkin akan menjadi tantangan tersendiri ya.
Karena kita juga akan sulit mengidentifikasi di dalamnya itu penumpang yang boleh bepergian.
Atau yang mau mudik.